Sementara itu Taman Marga Satwa Ragunan akan kembali dibuka mulai Sabtu besok.
Seiring dengan turunnya PPKM ke level 2 di DKI Jakarta.
Anak-anak berusia di bawah 12 tahun juga diperbolehkan masuk dengan didampingi orang tua.
Dan para pengunjung wajib menggunakan aplikasi Peduli Lindungi.
Pihak pengelola telah melakukan sejumlah persiapan jelang dibuka kembali pada besok.
Di antaranya menempelkan scan barcode aplikasi Peduli Lindungi.
Memasang banner yang bertuliskan syarat dan ketentuan untuk memasuki kawasan Ragunan.
Serta membersihkan halaman.
Pada Jumat pagi, Kepala Humas Taman Marga Satwa Ragunan mengatakan
Anak-anak di bawah usia 12 tahun diperbolehkan masuk.
Tetapi dengan didampingi oleh orang tuanya yang sudah divaksin.
Sesuai keputusan Gubernur DKI Jakarta nomor 1245 tahun 2021.
Kapasitas pengunjung dibatasi hanya
Dan peraturan tersebut telah ditetapkan oleh pemerintah.
Seiring turunnya status PPKM level 2. Pengunjung diberikan kuota sekitar 25%, itu setara dengan 15.000 orang.
Karena kalau 100%-nya di hari normal sekitar 60.000 ya. Kita harus ingatkan bahwa yang berkunjung adalah yang ber-KTP DKI Jakarta ya. Nanti apabila pengunjung masih dari luar DKI, mohon maaf nanti akan kita.